Semakin dekat menuju pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017, aroma memanasnya kontestasi juga kian tinggi.
Satu-satunya partai politik yang bisa mencalonkan kandidat gubernur dan wakil gubernur sendiri alias tak perlu berkoalisi dengan parpol lain.
PDI Perjuangan sudah mengantongi 32 cagup dan cawagup untuk Pilgub tahun depan.
Pada saat yang sama, popularitas berikut elektabilitas serta akseptabilitas Gubernur Ahok seolah tak terbendung.
Meski diterpa dua isu korupsi besar, Sumber Waras dan reklamasi Teluk Jakarta.
Bagaimana strategi politik PDIP menghadapi dan menyikapi hal tersebut?
Bagaimana sikap publik ibu kota dalam melihat figur kandidat dalam Pilgub DKI dari teropong survei publik?
Kami akan mengulasnya bersama Wakil Ketua Badan Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan DKI Jakarta, Gembong Warsono, dan peneliti lembaga survei Populi Center, Nona Evita.
Dan melalui sambungan Skype ada Henry Satrio, akademisi komunikasi politik.
Universitas Paramadina yang juga juru bicara lembaga survei Kedai Kopi.
Selamat malam, Ibu, Bapak.
selamat malam ibu henry
Yang sudah.
Baik, saya akan ke Anda karena Anda cukup jauh, nanti kita akan berbincang.
Tapi saya mau ke Mas Gembong terlebih dahulu.
Koalisi atau tidak koalisi? Atau berkoalisi dengan perseorangan?
Bisa nggak koalisi dengan
Dengan perseorangan hampir tertutup peluang itu.
Tapi berkoalisi dengan partai politik.
Nah, sekarang kita jawab kecurigaan Toto tadi.
Soal ini sih sebenarnya main-main aja.
32 ini dikumpulin nggak jadi apa-apa karena ada Risma, ada Ganjar.
Ada banyak lagi nama lain yang tersembunyi, Jarod dan lain sebagainya.
Ini sih ujung-ujungnya mereka yang maju, bukan yang 32.
Yalah, kita akan mencoba, PD Perjuangan mencoba seobjektif mungkin.
Dalam rangka menentukan siapa nanti.
Kan diusung oleh partai.
Artinya dari 32 nama ini tentunya banyak tahapan yang mesti harus dilalui oleh 30 orang.
Yang mendaftar ke PDI Perjuangan.
Salah satunya adalah psikotes.
Kemudian setelah psikotest yang bersangkutan harus mengikuti fit and proper.
Dari dua hasil.
Berapa proses? Berapa lama?
Target kami dari DKI targetnya adalah minggu kedua bulan Mei harus sudah bisa dilaksanakan psikotes.
Oh, berarti ini rentang waktu ini.
Masih dipakai untuk seleksi administrasi.
Apa saja yang harus disiapkan? KTP, kartu keluarga?
Samalah seperti pencalonan yang pada umumnya sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku.
Jadi kita melengkapi itu dulu.
Setelah itu lengkap, maka baru tahapan berikutnya mengikuti psikotes.
Seperti itu, Mas.
Nama-nama yang muncul tuh sebenarnya mengejutkan sih sebenarnya.
Ada yang membuat kita mengernyitkan kening, ada yang membuat kita tersenyum.
Ada hal yang menggembirakan.
Mas Vito, menggembirakannya begini.
Jadi dari 32 nama itu beraneka ragam.
Banget, banget. Sangat beraneka ragam.
Mulai ada pengacaranya ada, kemudian kalangan medianya ada, penegak hukumnya ada, advokatnya ada, akademisinya pun ada.
Kader pesaing juga ada.
Kader pesaing pun ada.
Artinya dia lengkap.
Kami menganggap bahwa apa yang orang selama ini masyarakat menilai bahwa kepercayaan terhadap partai politik sangat rendah.
Ternyata hari ini kita bisa.
Buktikan faktanya masih ada 32 orang yang percaya kepada partai politik untuk sama-sama bergabung membangun Jakarta 5 tahun ke depan.
Seperti itu, Mas.
Kami akan kembali dengan perbincangan ini ke Mbak Nona dan Mas Henry.
Kami akan bertanya juga.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Baik, ada 32 nama. Mbak Nona mengikuti daftar nama 32? Iya, mengikuti. Beberapa juga ada di survei kami. Ya, Pertanyaan saya dari Ya, Yusril masuk dalam khususnya Pak Yusril ini.
Kader yang memang kader itu tidak mendaftar ya? Tidak. Jadi ada dua kader yang tidak mendaftar diusung. Diusung. Jadi kalau kader ada tiga pintu masuk, Mas. Satu pintu pendaftaran seperti biasa, yang kedua pintu diusung. Artinya kader itu diusung dari pengurus kita di
Tingkatnya tingkat pusat.
Iya, maksudnya tingkat provinsi.
Jadi nggak ada urusan sama bottom up ini?
Jadi ini berbeda sendiri.
Jadi ketika misalnya cabang mengajukan itu adalah nama-nama itu barangkali.
Yang dua nama tadi, yang dua.
Pak Jarod dan Pak Boy itu yang diusulkan oleh pengurus kita ke bawah.
Maka 32 ditambah 2.
Jadi 34 ini yang nanti kita akan sertakan dalam proses seleksi lebih lanjut.
Jadi Risma Ganjar itu nggak masuk?
Nggak akan masuk.
Kalau tidak akannya Masih jadi. Nah, ini menarik nih. Masuk apa enggak?
Karena itu kewenangan DPP partai.
Mekanismenya kemudian seperti apa?
Karena beliau ini beliau berdua sebagai petugas partai.
Yang setiap saat siap untuk ditugaskan oleh partai.
Jadi kalau misalnya Mas Gembong sudah berpeluh-peluh 2 minggu ini kita melakukan administrasi filtering.
Kemudian ada psikotes dan itu berat banget pasti.
Kemudian pada akhirnya DPP bilang, kita pikir-pikir kita menugaskan petugas partai aja deh.
Ketika kita menggunakan kata penugasan, itu selektivitasnya sangat sangat tinggi.
Artinya Ibu Ketua Umum Bu Megawati Soekarno Putri dalam menggunakan hak prerogatifnya tidak serampangan.
Sangat sangat hati hati karena ini menyangkut masalah hal yang sangat strategis.
Jadi hak prerogatif bisa dipergunakan.
Itu menyangkut hal hal yang sangat strategis.
Dan itu adalah resiko yang sudah diketahui oleh calon calon yang mendaftar.
Sudah kita sampaikan.
Pintu masuk partai ini.
Itu clear ya kepada mereka ya?
gak perlu sakit hati ya
Semuanya. Enggak.
Mereka nggak ngeluarin uang sama sekali?
Beli materai gitu misalnya?
Ya kalau itu urusan masing-masing lah.
Kalau pendaftaran ada di situ ada pernyataan pakai materai, ya urusannya.
Bayar sendiri ya.
Tapi bahwa partai tidak minta sesuatu kepada yang bersangkutan, iya.
Dan mereka sudah sadar, paham bahwa ini adalah mekanisme yang belum final.
Misalnya ada nama yang mencuat, katakanlah Farhad Abbas kemudian terpilih.
Kemudian Bu Mega lihat, DPP melihat nggak cocok.
Itu bisa saja.
Dan itu sejak awal kita jelaskan kepada yang bersangkutan.
Bung Henry, apa tanggapan Anda terkait dengan seleksi yang dilakukan oleh
Pengurus DKI PDI Perjuangan untuk menjaring kader non partainya?
Menurut saya ya sangat baik sekali gitu ya.
Apalagi sebagai partai terbesar di Jakarta yang berpeluang mengusung sendiri kan.
Mau buka gitu ya bagus aja.
Tapi kan seperti tadi Pak Gembong juga sampaikan dan pernah juga menyampaikan kemarin gitu bahwa.
Sebetulnya kalau DPD sekarang sih sudah ditutup.
Tapi untuk DPP masih terbuka lebar.
Jadi artinya itu pesan politiknya sangat jelas, Mas Vito.
Ada yang masih ditunggu oleh PDIP untuk mendaftar.
Ini Mas Gembong ketawa sendiri nih coba ini.
Makanya tertawanya ini mengandung arti.
Silakan dilanjutkan, saya potong Anda, sorry.
Nggak apa-apa, makanya itu kan ya kemarin saya juga bilang begitu ke Mas Gembong.
Artinya ada yang masih ditunggu.
Sekarang begini Mas Vito, ini kan kedai kopi ini kan sikatan.
Kelompok Diskusi dan Kajian Opini Publik Indonesia.
Nah, kami ini kelompok diskusi, isinya macam-macam, ada banyak di sana.
Kami diskusi dulu, kemudian dari hasil diskusi tersebut.
Tapi kantornya nggak di kafling DKI kan?
Enggak, saya bercanda, silahkan lanjutkan.
Nah, jadi pada saat teman-teman di Kedai Kopi setuju untuk dilemparkan menjadi survei.
Barulah kita survei.
Dan yang kita survei ini nggak cuma Pilgub dan Ahok saja.
Tapi ada tentang kemacetan, ada tentang moda transportasi.
Tapi kebetulan saja media-media mengangkat tentang pilgub gitu.
Dan anggota kami nggak ada yang jadi anggota tim sukses.
Dan tidak ada yang berkaitan.
Dengan kenalan salah seorang calon gubernur gitu misalnya.
Jadi netralitasnya sangat terjaga.
Saat kami bicara, ada satu nama yang kami tertarik, yaitu Susi Pujiastuti.
Karena walaupun belum digadang-gadang sama oleh lembaga mana pun.
Tapi kami melihatnya sosok Susi ini cukup fenomenal bila diusung oleh PDIP maju ke kompetisi Pilgub Jakarta gitu.
Dan memang ternyata hasilnya juga.
Ini kedai kopi yang mendorong-dorong.
Akseptabilitasnya sangat tinggi.
Bahkan nomor satu mengalahkan Ahok.
Nah, ini sebenarnya hal-hal yang menarik. Sebentar, sebentar.
Sebentar, pertanyaan saya.
Pertanyaan saya, Anda mendorong dorong nama Susi itu sendiri atau bagaimana nama Susi itu bisa muncul?
Itu dari obrolan kedai kopi, kemudian bagaimana kalau kita masukkan dia?
Kami merasa bahwa dari nama-nama yang ada sekarang belum ada yang cukup mampu menyaingi Pak Ahok.
Baik dari secara popularitas maupun elektabilitas.
Nah, kami mencoba mencari sosok yang mirip-mirip.
Yang kemudian bila disandingkan ini jadi sebuah kompetisi yang seru.
Misalnya Pak Ridwan Kamil sudah pasti mundur.
Makanya nggak akan kami masukkan ke survei.
Buat apa memasukkan nama yang sudah mundur di survei?
Kemudian juga Bu Risma.
Bu Risma juga masih ragu ragu buat apa kami masukkan juga gitu.
Sehingga mendingan kita pilih nama yang menurut kami.
Nah, pada saat ini diluncurkan ke publik pun,
Publik ini namanya masih ragu-ragu juga karena memang belum ada kan pernyataan dari Bu Susi untuk maju.
Tapi bila kita melihat tren media massa 2 hari ini,
Di mana isu Ibu Susi menjadi calon gubernur ini menjadi
Kita akan melihat hasil survei yang sudah dilakukan oleh beberapa lembaga survei.
Terkait sejumlah nama yang punya potensi untuk menjadi kandidat gubernur.
Yang punya elektabilitas tinggi. Kita lihat teman-teman produser sudah menyiapkannya untuk kita bersama.
Gimana kita akan melihatnya?
Ya, jauh di mata dekat di hati lah, Henry.
Nggak apa-apa, saya pakai mata hati.
Jadi kedai kopi Ahok elektabilitasnya Januari, Februari, Maret, April 2016.
Saya menduga ini karena berbagai kasus yang menerpa. Ada penurunan.
Ini ada yang mesti saya jelaskan, Mas Vito. Ini tren berdasarkan tren media massa juga.
Jadi kombinasi antara hasil penelitian kedai kopi dan tren publikasi yang dikeluarkan oleh media massa.
Oke, kita lihat yang lain.
Barangkali surveinya Mbak Nona?
Ini agak berbeda dengan penelitian kedai kopi.
Ada lagi yang lain barangkali?
Ya, ini hanya elektabilitas Ahok yang kami hadirkan kebetulan malam hari ini.
Kedai kopi sekali lagi Januari, Februari, Maret, April.
Tapi Populi Center trennya naik terus.
Mengapa kemudian bisa naik terus? Tidak ada pengaruhnya kasus-kasus yang menerpa.
Jadi yang perlu dilihat untuk incumbent itu sebenarnya kinerja.
Kinerja ini yang mempengaruhi elektabilitas.
Tapi ini benar-benar murni mengapa?
Karena kami memberikan pertanyaan elektabilitas top of mind atau pertanyaan terbuka itu di sesi awal pertanyaan seluruh kuesioner.
Jadi itu benar-benar kami tidak memilihkan nama-namanya dulu, tidak ada keluar beberapa nama kandidat lainnya.
Benar-benar pure nama-nama yang top of mind dari responden.
2, 3, 5?
Ada yang tadi saya sebutkan, pertama ada Basuki Cahayapurnama.
No, no, maksud saya satu responden ditanya berapa nama? Hanya satu nama?
Hanya pertanyaan terbuka, bukan tidak satu nama.
siapa calon yang menurut anda
Siapa calon dan mereka boleh menjawab satu nama.
Satu nama saja ya. Oke.
Kalau kedai kopi bagaimana?
Ada perbedaan sedikit, kita memberikan nama-nama, kemudian mana dari calon-calon ini yang paling Anda kenal.
Kemudian dari calon-calon ini mana yang Anda terima sebagai atau tingkat kesukaan Anda terhadap calon-calon ini.
Kemudian apakah Anda akan memilih calon-calon ini menjadi gubernur Jakarta?
Oke, karena tidak ada grafiknya, hanya grafik Ahok saja tadi itu apa namanya keterpilihan Ahok.
Saya tanya, kalau misalnya Anda katakan Susi Pujiastuti angkanya lebih tinggi, berapa angkanya dibandingkan?
Tapi ini bukan ini Mas Vito, dulu waktu Pak Jokowi Ahok masuk Jakarta juga kecil.
Tapi ini kita masukin Susi itu pasti Pak Gembong juga ketawa-ketawa.
Akhirnya dapat nama baru untuk dimasukkan ke radar PDIP tuh.
Saya tanya, ada wacana seperti itu?
Kalau bicara mekanisme yang ada, Bu Susi ini bukan kader PD Perjuangan.
Sehingga pintu masuk Bu Susi tinggal menyisakan satu pintu, yaitu DPP.
Artinya DPP tinggal menunggu kapan penutupan DPP.
Kalau kabar dari langit seperti apa nggak?
Informasi yang saya dengar, saya dapatkan bahwa penutupan DPP itu tanggal 5.
Dan DPP sampai sekarang masih tertutup nama-nama itu.
Oh, sangat tertutup.
Jadi yang kita dapatkan 34 ini nanti kita serahkan untuk dilakukan psikotes kan gitu loh.
Tapi nama di luar itu kewenangan sepenuhnya menjadi kewenangan DPP partai.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami, kami akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami, Mas Gembong.
Dengan hasil yang sudah, semua hasil survei menunjukkan Ahok di atas angin gitu ya.
Sementara proses di PDI Perjuangan masih terus berjalan.
Apa nggak ada perasaan, ah ini kayaknya cuma buang-buang tenaga dan waktu nih, gimana?
Saya artinya PDI Perjuangan melihat bahwa elektabilitas incumbent yang saat ini katakanlah.
Hal yang wajar-wajar saja.
Justru kalau di bawah itu menurut PD Perjuangan itu yang luar biasa.
Luar biasa kalau masih di bawah itu.
Karena apa? Beliau sudah incumbent.
Incumbent, media darling ya.
Tapi jangan salah, belum ada satu partai pun yang hari ini menyodorkan calon yang akan kita usung.
Ketika ini partai-partai mengusulkan calon, saya yakin, seyakin yakinnya pasti elektabilitas akan juga menurun.
Contoh kasus 2012 hal itu terjadi.
Jadi bagi PDI Perjuangan hal seperti ini hal yang biasa. Bagi.
Tapi yang terpenting bagaimana mesin partai ketika partai ini sudah menetapkan siapa yang akan diusung, mesin partai segera bergerak dan hari-hari ini kami menyiapkan mesin partai untuk bisa menggerak. Dan
dan pdi perjuangan mengklaim bahwa dengan masuknya tiga puluh dua nama yang diusung
Nama ini menunjukkan bahwa deparpolisasi itu sebenarnya ya bukan sesuatu yang sangat mengkhawatirkan.
Elit masih lebih apa namanya? Ya.
Jadi begini, tadi saya setuju dengan Bapak kalau 50,8 ini karena belum ada calon-calon yang potensial.
Tapi saya tidak setuju yang tahun 2012 lalu.
Karena memang kalau misalnya kita lihat sebelumnya elektabilitas, popularitas maupun akseptabilitas modal utama dalam pemilu seperti itu yang dimiliki Pak Fauzi Bowo saat itu kan tinggi.
Tapi perlu ada catatan yang kita ingat bahwa untuk tingkat kepuasan terhadap kinerja Pak Fauzi juga saat itu sangat kecil, yaitu di kisaran angka 40-an persen.
Tren naik.
Dari 70 ke 80.

Enggak, kan ini ada dua. Ada tingkat kepuasan terhadap kinerja dan tingkat kepuasan terhadap kepemimpinan.
Beda ya itu ya?
Kalau kedai kopi bagaimana? Apa Anda
Bagaimana Anda menerjemahkan angka

Pada saat survei.
bagaimana anda menerjemahkan angka empat puluh berapa

Yang kami anggap kuat sebagai calon penantang Ahok seperti Risma, Ridwan Kamil, Ganjar Pranowo kan kami keluarkan nih.
Jadi menurut saya ini juga harus diperhatikan juga oleh tim suksesnya Pak Ahok bahwa ada beberapa case sebetulnya.
Sebetulnya saya yakin ini mengganggu.

Elektabilitas dari Pak Ahok sendiri.
Karena sebelumnya kan ada pertanyaan-pertanyaan apa.
Setelah itu tuh dikonfirmasi dengan berbagai pertanyaan.
Misalnya, apakah Anda yakin Pak Ahok terlibat pada kasus korupsi Sumber Waras?
Kemudian reklamasi Pantai Utara dan lain-lainnya.
Nah, ini yang menurut saya menjadi sinyal untuk berhati-hati.
Karena dengan belum 50% plus satu.
Jadi artinya masih ada peluang-peluang bagi calon lain yang bisa menyodok.
Anda yakin nggak sih akan ada kuda hitam gitu?
Terminologi kuda hitam dan fenomena kuda hitam itu mungkin nggak sih sekarang-sekarang ini?
Oh mungkin, masih mungkin saja terjadi.
Karena Jakarta ini penuh keajaiban.
Pilkadanya. Kemarin juga tiba-tiba muncul Jokowi yang cuma 6%.
Tiba-tiba menang jadi gubernur cuma gara-gara ada slip tongue dari Pak Foke gitu misalnya.
Memang tingkat kepuasan.
Kepuasan Pak Ahok tinggi.
Tapi semakin lama semakin ada penurunan gitu.
Kayak kalau Februari itu 71, kami ukur sekarang sekitar 68.
Nah, jadi memang ada tren penurunan itu.
Nah, kemudian yang kedua, saat ini kan ada faktor X yang masih ditunggu-tunggu masyarakat gitu.
Yaitu faktor hukum dari reklamasi Pantai Utara dan Rumah Sakit Sumber Waras.
Nah, bila hal ini terjadi dan kemudian ya kita sih tidak mengharapkan yang hal-hal yang kita tidak inginkan terjadi.
Tapi bila terjadi semuanya ini kembali.
Ke start, kembali ke titik nol.
Nah, itulah makanya saya percaya pasti ada kejutan-kejutan. Iya. Ada.
Ada perbedaan tentu saja.
Saya akan membandingkan Populi dengan kedai kopi.
Populi merasa bahwa angka 50 ini artinya dengan angka 50 ini menunjukkan bahwa sumber waras dan Raperda tidak mempengaruhi elektabilitas Ahok.
Apakah ini kemudian trennya akan terus naik?
Tergantung dengan adanya calon-calon baru yang tadi.
Dan juga kalau untuk kami juga sudah ada datanya mengenai kasus sumber waras dan kasus reklamasi.
Bahwa masih banyak masyarakat yang tidak percaya bahwa Gubernur Ahok terlibat dua kasus tersebut.
Namun menariknya di sini untuk kasus reklamasi, ya untuk kasus reklamasi dan juga untuk kasus Sumber Waras.
Paling banyak masyarakat yang tidak mengetahui atau memilih untuk tidak menjawab kasus tersebut.
Ini artinya mereka juga masih menunggu siapa sebenarnya yang benar dan yang salah.
karena kan ini proses hukum
Proses hukum juga masih terus berjalan.
Jadi kita juga tidak bisa ada judgement.
Karena untuk menilai seorang gubernur itu kan ada dua.
Yaitu integritas dan kredibilitas.
Kemudian juga bagaimana gubernur itu mampu.
Terakhir, Mas Gembong.
Sekali lagi, yakinkan kami bahwa apa yang dibuat ini memang finalnya.
tidak akan berhasil
Memang seperti ekspektasi orang.
Bahwa ini memang penjaringan murni dan.
Karena tanpa mengurangi rasa hormat kepada PDI Perjuangan.
Dengan segala perjuangan dan kredibilitasnya.
Kita melihat ada beberapa partai di masa lalu melakukan apalah namanya.
Penjaringan, konvensi, konveksi, apa pun itulah ya.
Namun pada akhirnya patah arang kita kemudian ketika melihat hasilnya.
Bagaimana PDI Perjuangan?
Perjuangan akan mencoba.
Seobjektif mungkin maka kami bekerja sama dengan pihak lain.
Supaya subjektivitasnya makin kita Bekerja sama dengan pihak.
Contohnya kita bekerja dengan HIMSI.
Kita betul-betul serius untuk bisa menghadirkan calon pemimpin.
Yang betul menjadi harapan warga Jakarta.
Itu harapan kita seperti itu.
Sehingga kita kalau hari-hari ini orang mengatakan bahwa.
Ya itu kan buat ngeramein-ngeramein PD Perjuangan.
Tapi begini, kalau misalnya pada akhirnya kader.
Kader Anda yang terpilih dan jangan boro-boro dia tahu ideologi keseluruhan PDI Perjuangan.
Tahu Trisakti aja nggak tahu gitu.
Ikhlas tuh PDI Perjuangan.
Nanti begini, Mas.
Jadi salah satu tugas partai politik kan merekrut kemudian mendidik kader.
Ketika partai sudah memutuskan siapa yang nanti akan diusung.
Maka partai di sana ada sekolah namanya sekolah calon kepala daerah.
Di sekolah calon kepala daerah itu seluruh kepala daerah.
Yang akan bertarung pada pemilu 2017. Penataran dulu.
Itu mereka yang mengikuti sekolah partai.
Sekolah calon kepala daerah.
Sehingga ini untuk menepis bahwa partai harus siap menyiapkan kader terbaiknya.
Untuk memimpin di kepala daerah masing-masing.
Seperti itu, Mas Vito.
Tapi sekali lagi keputusan akhir ada di DPP.
Ya, kita tunggu saja hasilnya nanti.
Jadi tunggu 2 minggu administratif, seleksi selanjutnya?
Targetnya berapa tuh semua psikotest, tes kesehatan, tes apa segala macam misalnya berapa lama?
Target partai akan memutuskan siapa yang akan diusung, tentunya kami akan menyesuaikan dengan jadwal KPU.
Jadwal KPU sampai hari ini belum ada. Tentunya kita akan sesuai dengan itulah, Mas.
Nggak usah terlalu terburu buru karena waktu bagi partai itu masih cukup.
Supaya menimang-nimangnya lebih mantap sehingga rakyat Jakarta tidak kita tipu.
Untuk kita berikan calon pemimpin yang kurang baik.
Kan seperti itu.
Paling tidak Bung Henry dan Mbak Nona sudah punya tambahan calon 32 nama.
Yang bisa dimasukkan ke dalam kuesioner untuk.
apa yang akan ditemukan
Apakah mereka layak atau tidak jadi calon.
Bapak, Bapak dan Ibu, terima kasih atas waktunya.
Inilah akhir dari diskusi kita.